Cuaca buruk tidak menghalangi ratusan pengunjung tempat wisata di kawasan Parongpong, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Pengunjung asal Bandung dan luar kota masih antusias menghabiskan masa libur panjang akhir pekan ini.
Dibalut kabut tebal dan cuaca gerimis pada Jumat pagi,
Tempat wisata di kawasan Parangpong, Lembang, Kabupaten Bandung Barat ini tetap dipenuhi ratusan pengunjung.
Berburu foto di danau buatan dan keliling danau menggunakan perahu.
Menjadi satu dari sekian banyak agenda yang diburu pengunjung.
Sementara kan cuaca lagi jelek kayak gini. Kan soalnya long weekend ya, jadinya terus ada banyak destinasi dari wisata Bandung, jadinya walaupun cuacanya kayak gini juga tetap maksain maksain aja lah gitu. Soalnya juga ya banyak wisata yang wajib dikunjungin gitu. Mengantisipasi cuaca yang tidak menentu.
Tentu, manajemen tempat wisata pun menyiapkan arena dalam ruangan untuk memanjakan pengunjung.
Meskipun cuaca tidak bersahabat,
pengunjung diperkirakan akan terus berdampak
sehingga kembali ke tempat yang lebih mudah untuk menjelang siang hari
Pengunjung umumnya datang untuk memanfaatkan libur panjang.
Biasanya pada libur panjang akhir pekan,
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Zayul Haq di Bandung, Jawa Barat.
Zai, libur long weekend ini dibayangi cuaca hujan dan angin.
Dari informasi di Lembang ya, apakah masih ada yang berlibur?
Masih padat kawasan ini sekalipun hujan dan angin kencang mungkin mendera.
Baik, betul sekali Putri.
Cuaca ekstrim yang terjadi pada tanggal 27 kemarin sampai dengan saat ini.
Dampak dari siklon tropis Cempaka.
Memang untuk di wilayah Jawa Barat sendiri tidak begitu signifikan pengaruhnya.
Hanya di sekitar Jawa bagian selatan.
Untuk khusus di Jawa Barat bagian selatan seperti di wilayah Pangandaran, Tasikmalaya, Garut, Sukabumi.
Dan juga wilayah kota Bandung sendiri untuk cuaca memang belakangan tidak ekstrim.
Seperti di wilayah luar kota Bandung.
Namun hanya saja wilayah Kota Bandung yang memang pada hari biasa juga cukup dingin.
Ditambah lagi adanya dampak siklon tropis Cempaka yang membuat kecepatan angin bertambah.
Hal itu juga ditandai dengan adanya curah hujan yang meninggi.
Informasi yang saya terima dari Kepala BMKG kelas 1 Bandung, Tony Wijaya.
Menyebut untuk di Kota Bandung sendiri memang akhir-akhir ini dampak yang dirasakan adalah cuaca angin kencang.
Yang memang betul-betul dirasakan.
Seperti halnya di tempat saya melaporkan saat ini, yakni di wilayah Lembang, Bandung Barat.
Sejak pagi kami menelusuri wilayah ini, memang cuaca.
Di sini cukup dingin, ditambah lagi dengan angin yang cukup kencang.
Hal itu juga ditandai dengan adanya sejumlah pohon tumbang yang terjadi pada pagi tadi dan juga siang tadi di wilayah Kota Bandung.
Maupun di Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Namun hal itu ternyata tidak begitu berdampak pada wisatawan yang sedang berlibur ke Kota Bandung, khususnya ke Lembang.
Ini menurut pengelola sejumlah objek wisata tadi mengatakan bahwa
Memang ada peningkatan kurang lebih 3 kali lipat ke objek wisata yang ada di Lembang.
Sebagian besar merupakan memang wisatawan yang sering bolak-balik dari tempat asal mereka ke wilayah Lembang ini.
Seperti ke floating market, kemudian juga ke farmhouse.
Tadi pagi Putri memang sempat diguyur hujan wilayah Kota Bandung dan juga Bandung Barat.
Namun sampai dengan pukul 11 siang sudah cerah.
Namun pada sore menjelang malam seperti ini,
Cuaca masih mendung, namun ditambah dengan kondisi angin yang cukup dingin dan juga kencang.
Nah, namun memang wisatawan yang datang dari luar kota Bandung.
Berlibur ke Kota Bandung juga berkomentar tentang adanya cuaca buruk seperti ini.
Sehingga memang kepadatan yang terjadi di wilayah Lembang, Bandung Barat ini tidak begitu terasa.
Meski di hari pertama libur panjang akhir pekan.
Namun sejumlah petugas kepolisian juga sudah disiagakan di beberapa titik untuk mengantisipasi adanya kepadatan ataupun hal-hal lain.
Seperti misalnya ada pohon tumbang.
Seperti tadi juga di wilayah Cikole, Bandung Barat ada pohon tumbang.
Nah, untuk lebih lengkapnya saat ini saya sudah bersama dengan Kanit Lantas Polsek Lembang dengan AKP Asep Ratman.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Pak.
Pak Asep, tadi juga di wilayah Cikole, Lembang, Bandung Barat.
Ada pohon tumbang begitu ya.
Sehingga apakah ini menghambat arus lalu lintas di wilayah Lembang mengingat saat ini sudah libur panjang akhir pekan, Pak?
Ya, betul sekali.
Hasil pengecekan ke TKP tadi, adanya informasi pohon tumbang dampak daripada cuaca.
Angin cukup kencang di kawasan area Perhutani, di kawasan Cikole Tangkuban Perahu.
Dan sudah terevakuasi untuk saat ini dan tidak mengganggu arus lalu lintas.
Sempat terjadi di kawasan sebelum pintu gerbang Tangkuban Perahu.
Itu ada pohon yang melintang ke jalan.
Yang mana terjadi tadi malam kurang lebihnya pukul 12.
Sekarang sudah terevakuasi tadi pagi juga.
Jadi arus yang dari Subang maupun dari Lembang ke Subang berjalan cukup normal. Demikian, Pak.
Baik, Pak Asep, kalau untuk di wilayah Lembang kan memang sebagian besar wilayah pegunungan begitu ya.
Sejumlah objek wisata maupun jalan raya juga melewati pegunungan.
Nah, antisipasi Pak jika terjadi adanya kepadatan mengingat besok diprediksi akan menjadi puncak libur di Kota Bandung khususnya ke Lembang, apa saja Pak?
Ya, betul. Mengantisipasi lonjakan arus lalu lintas yang terjadi di kawasan wisata Lembang.
Kami sudah mengantisipasi diperkuatnya adalah personil dari BKO Polda maupun Polres untuk di titik-titik rawan kepadatan seperti di Pemhos, kemudian di pertigaan Betrik sendiri.
Dan di tempat-tempat wisata seperti di floating market.
Kemudian juga di Cibodas arah Maribaya dan Panorama menuju arah Tangkuban Perahu.
Dan bila mana terjadinya kepadatan, kami sudah siapkan cara penguraian kepadatan di kawasan wisata Lembang dengan dilaksanakannya one way ataupun buka tutup di kawasan Lembang sendiri. Demikian.
Baik, terima kasih AKP Asep Ratman, selamat bertugas kembali.
Ya, memang Putri, berbicara mengenai cuaca.
Kemarin BMKG kelas 1 Bandung menuturkan bahwa siklon tropis Cempaka ini
Umumnya hanya berlangsung selama 7 hari.
Namun BMKG memprediksi sedang muncul bibit siklon tropis, yakni yang dinamakan siklon tropis Dahlia.
Memang jaraknya berbeda 10 kali lipat dari siklon tropis Cempaka yang kemarin 50 km mendekati Pacitan.
Namun bibit siklon tropis Dahlia ini berada di 500 km wilayah Sumatera.
Sehingga memang meski jaraknya cukup jauh, namun hal ini diantisipasi untuk BMKG terus memberikan peringatan.
Dini jika terjadi sesuatu.
Dan memang diprediksi saat ini juga sudah mulai gerimis cuaca di Lembang.
Semoga tidak mengganggu para wisatawan yang masih berada di sini.
Dan memang menurut BMKG sendiri puncak hujan diprediksi terjadi pada Januari, Februari hingga Maret 2000.
Baik, terima kasih Zayul Haq dari Lembang.